Masih di CNN Indonesia Sports, Indonesia memastikan diri lolos ke semifinal Piala AFF 2022 sebagai runner-up Grup A.
Usai mengalahkan tuan rumah Filipina dengan skor tipis 1-2.
Di pertandingan lain, Thailand keluar sebagai juara grup A berkat kemenangan atas Kamboja 3.
Indonesia bertandang ke Stadion Rizal Memorial Filipina pada Senin malam.
Skuad Garuda membuka keunggulan melalui gol sundulan yang dicetak Dendi Sulistiawan di menit 21.
Memanfaatkan lemparan ke dalam yang dilepaskan Pratama Arhan.
Indonesia menambah keunggulan di menit 43 lewat sepakan jarak dekat Marselino Ferdinan bekerja sama dengan Saddil Ramdani.
Indonesia menutup babak pertama dengan keunggulan 0-2 atas tim tuan rumah.
Filipina hanya berhasil membalas satu gol melalui sundulan Jens Rasmussen di babak kedua.
Skor 1-2 bertahan hingga akhir yang sekaligus memastikan langkah skuad Garuda ke semifinal Piala AFF.
Indonesia duduk di peringkat kedua klasemen akhir Grup A Piala AFF 2022 dengan koleksi poin sama dengan Thailand 10 poin.
Skuad Garuda hanya kalah selisih gol dari tim Gajah Putih.
Lawan Indonesia di semifinal kemungkinan besar adalah Vietnam yang untuk sementara memimpin grup B.
Sementara dua tim lainnya yang masih berpeluang lolos ke semifinal dari grup B adalah Malaysia dan Singapura.
Yang akan saling duel di laga terakhir.